Banyak banget ya kendaraan, apalagi sepeda motor nih.
Nah, sepeda motor, apalagi skuter matic, ini banyak banget kita jumpai di jalanan, termasuk di ibu kota Jakarta.
Kepraktisannya dalam berkendara ini menjadi alasan kenapa skuter matic dipilih untuk bisa menunjang mobilitas sehari-hari.
Tapi seseorang yang bisa berkendara belum tentu nih bisa memahami ataupun paham gimana caranya mereka merawat kendaraan ketika sedang dalam masalah.
Padahal baru ganti, udah ganti.
Zamannya belum sebelum di sini sering. Kadang-kadang, Bang, harganya buat berapa? Misalnya contoh roller BRT.
Roller BRT sekitar harga cepet dia dengan faktornya 200.
Pastinya kita kenal, itu yang pertama.
Yang kedua, ada harga ada rupa.
Bengkel-bengkel resmi atau non resmi, kalau buat non resmi itu biasanya ada motor-motor touring atau biasa ada komunitas.
Nah, itu biasa direkomendasi ke sana aja.
Ternyata, ada banyak juga pemotor yang memiliki pengalaman tidak mengenakan akibat ulah oknum montir nakal yang memanfaatkan ketidaktahuan pelanggan untuk meraup untung lebih banyak.
Rory adalah salah satu mekanik yang mengaku pernah terpaksa berbuat curang akibat beban target dari pemilik bengkel.
Namun, sejak bekerja di salah satu bengkel khusus skuter metik di kawasan Pondok Kopi, Jakarta Timur, tindakan curang tidak pernah ia lakukan lagi.
Karena mungkin dari segi perniagaan kan dituntutin untuk estimasi omset gitu, Pak.
Pasti dia akan mengejar yang namanya target.
Jadi part yang nggak rusak ya kita estimasi rusak.
Perbedaan kalau di resmi kan ada estimasi target yang harus dicapai.
Ya mungkin kadang ya juga dari SOP-nya juga beda.
Berprofesi sebagai mekanik selama 13 tahun, Rory menjelaskan ada waktu-waktu tertentu yang bisa menjadi celah bagi para montir atau bengkel nakal untuk menjalankan aksinya.
Seperti saat musim di mana banyak motor menerjang genangan banjir.
Kondisi sebenarnya sih karena lingkungan juga, Bang.
Misalnya kayak musim hujan, banjir, atau kan terjadi mati mendadak gitu.
Kadang kan dengan mati mendadak kan orang estimasi langsung mesin.
Oke. Kelistrikan.
Padahal kan hal sepele kayak tadi misalnya cuma busi basah, terus kebocoran arus listrik.
Bisa, sebenarnya sih gampang.
Kadang kan ada motor didorong, setiap motor mogok nih.
Pikirannya estimasi mesin.
Padahal kan nggak juga.
Kadang ada telat oli, menyebabkan kompresi bocor atau nggak bisa nutup klep.
Itu kan bisa jadi kompresi bocor tuh.
Jadi nggak ada kompresi.
Jadi kalau orang biasa awam itu kan wah pengennya turun mesin gitu.
Jika motor mengalami masalah seperti mesin mati dan tak bisa dihidupkan setelah menerjang banjir,
Langkah pertama yang harus dilakukan adalah meminta montir untuk mengecek bagian busi untuk dibersihkan.
Selanjutnya cek bagian kelistrikan seperti aki dan juga dinamo starter.
Buka juga untuk bagian filter udara dan juga CVT untuk dibersihkan dari kemungkinan adanya kotoran yang terbawa air saat menerjang genangan.
Jika ketiga cara tadi belum membuahkan hasil untuk menyalakan motor,
Pemilik motor bisa merekomendasikan montir untuk memeriksa bagian mesin dan juga tangki bahan bakar soal kemungkinan masuknya air ke ruang mesin.
Salah satu pemilik bengkel skuter metik Muhammad Muntakim atau Ikim mengatakan,
Pengguna skuter matic sebaiknya usahakan untuk bisa mengenali cara perawatan standar kendaraan yang dimilikinya.
Hal ini penting agar terhindar jasa korban para bengkel ataupun montir nakal.
Selain itu, perhatikan keaslian produk dan garansi yang diberikan saat perbaikan motor.
Banyak kan memang konsumen tuh banyaknya awam, yang taunya taruh motor, tinggal selesai bawa, nah gitu.
Rinciannya udah. Memang kalau praktek-praktek itu memang sudah ada sejak dulu, saya jamin sih ada gitu loh.
Pertama garansi justru. Yang pertama garansi, karena kita habis bongkar nih, dia punya kita garansiin maksimal 2
Sebelum 2 bulan udah hancur.
Misalkan nggak hancur, kita garansiin baru.
Terus memang edukasi.
Dari awal, karena waktu pertama kali dia bukan pegangan kita, pegangan orang lain.
Kita kasih tahu nih kerusakannya apa nih, PR lah.
Berarti ada PR-nya gitu loh, kita catat.
Kalau PR-nya dikerjakan kelar semua, berarti udah nggak ada PR, aman seharusnya.
Kewaspadaan masyarakat tidak hanya bisa dilakukan dengan cara memantau pekerjaan montir atau bengkel yang menangani kendaraan yang rusak.
Tapi juga bisa dengan cara mengenali dan memahami dasar-dasar.

Setiap hari. Albi Pratama.